Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi menawarkan teknologi modifikasi cuaca atau hujan buatan untuk mengatasi polusi.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menilai usulan BPPT soal teknologi modifikasi cuaca atau biasa disebut hujan buatan.
Belum patut disampaikan karena belum dikaji secara matang.
Buruknya kualitas udara di DKI Jakarta mendapatkan tawaran solusi dari berbagai pihak.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana akan mengetatkan aturan soal uji emisi.
Sementara yang terbaru, Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT menawarkan teknologi modifikasi cuaca atau biasa disebut hujan buatan. Pagi ini kita sudah
Namun rencana hujan buatan ini dinilai masih prematur dan belum dikaji secara matang.
Lantas seperti apa tanggapan warga soal menggunakan hujan buatan untuk mengatasi polusi udara Jakarta?
Bagus juga, kita kan belum pernah uji coba dalam 5 tahun ke belakang ya.
Agak perlu untuk uji coba pertama kali.
Kalau misalkan menurutku itu nggak begitu efektif.
Karena kan kalau misalkan hujan buatan tetap diturunin, itu kan masih banyak banget warga Jakarta yang masih gunain kendaraan dong.
Apalagi karena hujan malah jadi banyak kendaraan yang keluar kan.
Seperti mobil gitu-gitu.
Dan belum tentu asap kendaraan itu nggak ngeluarin asapnya.
Gimana sih, jadi kayak tetap masih ngeluarin lah gitu.
Jadi untuk efektif atau enggaknya menurutku nggak begitu efektif.
Sebenarnya sah-sah aja.
Karena kan itu kan salah satu percobaan dari istilahnya karya anak negeri gitu loh.
Menurut gue sih sah-sah aja.
Cuma nanti dampaknya itu apa gitu.
Dengan kalau misalkan hujan buatan pasti kan ada zat-zat tertentu tuh yang dijatuhkan dari atas itu kan.
Nah, itu tuh efeknya apa?
Gue harus tahu dulu sih.
Kalau misalkan mereka ingin membuat seperti itu.
Cuman kalau misalnya untuk dicoba ya nggak apa-apa.
Cuman kalau misalkan efeknya buruk, ya jangan mendingan.
kalau misalnya efeknya
kalau misalnya efeknya
Ternyata baik, ya tidak apa-apa sih.